Garam industri, produksi, dan garam konsumsi memiliki kandungan natrium klorida yang berbeda satu sama lain.
Natrium klorida dibutuhkan oleh tubuh untuk keseimbangan asam dan basa.
Untuk menetralkan pH dan kemudian menstabilkan saraf.
Namun sebaliknya, natrium klorida yang berlebihan justru akan berdampak buruk jika tubuh.
Ataupun juga bisa dikonsumsi oleh tubuh.
Ketua Tim Pangan dan Gizi Jawa Timur sekaligus Direktur Akademi Gizi Surabaya, Andrianto.
Menyatakan garam industri atau produksi sangat berbahaya jika dikonsumsi manusia.
Pasalnya garam tersebut mengandung natrium klorida di atas 97%.
Berbeda dengan kandungan natrium klorida dalam garam konsumsi.
Yaitu di bawah 97% yang pas untuk kebutuhan tubuh.
Jika sejak balita sudah mengkonsumsi natrium klorida secara berlebihan.
Dapat menyebabkan gangguan pada ginjal, saraf, dan tulang.
Sehingga mengakibatkan turunnya kualitas sumber daya manusia.
Sedangkan bagi lansia dapat mengakibatkan turunnya metabolisme tubuh.
Dan gangguan organ tubuh, serta menurunkan harapan hidup.
Yang pertama adalah seorang itu cenderung haus terus gitu ya, sehingga menyebabkan adalah dehidrasi.
Orang dehidrasi itu akan menjadi tidak bagus.
Dan yang kedua akan terjadi gangguan saraf.
Karena gangguan saraf itu.
Natrium yang berlebihan.
Itu akan membuat saraf-saraf yang pada seluruh tubuh kita akan menjadi bengkak.
Dan itu menjadi tidak bagus.
Dan yang ketiga tentunya adalah akan cenderung hipertensi.